Kayak volley bola gitu nggak didukung juga berarti?
Dia juga mengalami psikologi ya, psikis, melihat kekerasan, menerima kekerasan.
Usahanya merawat dan melestarikan anggrek tidak sia-sia.